Kan tadi ada yang lewat sini nawarin. Oh, iya. Tadi emang di mari, Tis. Sekarang ke mana?
Ya udah nggak apa-apa. Kalau gitu gue balik lagi ya. Makasih ya, Mas Pur. Ya, nggak apa-apa.
Kejebak di WC? Iya, Rod. Terus siapa ngeluarin? Di Tisna. Tapi dia telepon dulu. Mana baterai HP-nya.
Habis lagi. Ada-ada aja tuh orang ya. Lu dulu bukannya pernah kejebak di kamar mandi juga?
Si Endin yang jebol. Pintunya? Ya pintunya lah, Rod. Kalau temboknya. Kali aja. Ada aja lu ya. Kamu enak sekarang. Kenapa?
Gak usah pusing beli makanan lagi. Iya. Sekarang mama udah pulang, udah tenang. Di rumah ada yang masakin.
Lagi deh. Kapan-kapan.
Bawain makan mama kamu dong. Mau? Iya, aku mau. Kan dulu aku sering beli gado-gado mama kamu.
Iya, tahu kok. Tahu. Kamu tahu dari mana? Kamu sering ngeliatin ya? Ah, enggak, itu Mama yang bilang. Ya udah yuk.
Kalau soal kejebak sih di WC doang mah kagak seberapa, Rod. Zaman emaknya Sindin masih ada, gue pernah.
Kejebak, kekunci di luar rumah. Terus? Gua masuk lewat jendela yang ada tralisnya. Segini nih, sempit.
Gua masuk aja kepala gua tuh. Habis itu badan gua dah ngek, baru dah kaki gua. Wuk. Masuk lah. Masuk.
Segitu mah masih lebar buat lo, eh.
Mbak Laras mau buka pakai apa? Belum tahu. Kalau ke sana, itu ada tukang soto ayam, enak. Oh ya? Iya, tapi
Kayaknya udah bangkrut. Nah, kalau ke sana terus nyebrang di
Ada tukang pecel lele, enak juga. Oh ya udah, boleh tuh, sana yuk. Tapi dulu kalau aku beli suka bau.
Zaman gua masih muda, Im. Soal gitu-gituan doang mah, kagak ada apa-apanya buat gua. Apaan?
Gue pernah kejebak ke dalam sumur. Masa? Ngarang aja lu. Beneran. Ngapain lu masuk-masuk ke dalam sumur?
Lah, suka-suka gua masuk ke mana? Bukan suka-suka, Rod. Tapi lu kalau cerita suka kagak masuk akal. Bukan.
Masuk akal, Im. Masuk sumur. Ah, susah ngomong orang tua. Lu juga tua. Tapi tuan lu.
Beres, Pak. Alhamdulillah.
Hehe.
Kamu teh? Ini, Pak, jam dinding. Entis baru beli, Pak. Bagus, Pak. Tuh, lihat. Ele ele Entis, buat apa beli
Jam dinding atuh. Ya buat ngeliat jam atuh, Pak. Disimpannya di dinding. Nah, tuh. Iya, Bapak tahu.
Apa itu jam dinding? Ya kalau tahu mah kenapa nanya atuh, Pak? Bukan itu, Entis. Kamu teh nggak perlu beli.
Jam dinding atuh. Ini jam dinding baru lagi. Kan kita masih punya jam dinding lama, masih bagus.
Masih berfungsi. Ah. Tis, kan kita teh mau lebaran, banyak keperluan atuh, Tis. Iya, Pak. Sebaiknya kamu
Jangan beli barang-barang yang nggak perlu, entis. Iya, Pak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Permisi, Pak Haji. Iya, kenapa, Tis? Ini Pak Haji, saya mau numpang tanya. Tadi lihat tukang jam.
Dinding nggak lewat sini? Jam dinding? Kagak. Lihat.
Jadinya beli nasi padang lagi.
Bukannya kemarin udah buka pakai nasi padang.
Iya, tapi yang ini beda.
Apanya yang beda? Lauknya?
Enggak, warungnya. Kemarin Laras beli nasi padang tuh di sana.
Oh, kalau lauknya?
Sama aja rendang.
Tadi tidur, sekarang melek.
Oh, maaf atuh, Bang.
Kang, ada apa?
Saya udah bangun nih.
Bang Awan lihat tukang jam nggak lewat sini?
Nanya itu doang.
Kagak, tadi kan saya tidur.
Mama kamu bikin takjil apa di rumah?
Paling pakai bubur kacang hijau papa.
Laras mau beli kolak aja.
Oh, di mana?
Bukannya nggak mau nraktir.
Uangnya mau kepake buat patungan main futsal.
Oh, ya udah, kalau gitu aku yang traktir ya.
Ini Mas Indro, maaf. Tadi Mas Indro lihat.
Dinding nggak lewat sini?
Berangkat.
Abis dari mana?
Abis beli makan buat buka.
Oh, beli apa?
Di tempat biasa.
Enggak dong, tempat baru.
Iya, tadi Bobby yang nunjukin tempatnya.
Gak usah, Kang.
Mak cuma mau cari takjil doang.
Jalan kaki aja ke sono.
Kang Tisna mau nawarin emak ojek kan?
Oh, seperti itu.
Terus ngapain berhenti?
Mak, tadi lihat tukang jam dinding keliling nggak?
Tukang jam dinding keliling.
Lihat di mana, Mak?
Tadi nawarin jam dinding juga.
Tapi udah dari tadi.
Sekarang mah nggak tahu ke mana.